Ini nggak usah ikut.
Aku udah siapin buat kamu.
Aku antar ke sana sekarang ya.
Kamu jangan ke sini.
Tadi pagi aku udah dapat SP1, surat peringatan ke satu.
Karena waktu itu aku dianggap melakukan tindakan indisipliner.
Bekerja secara tidak profesional, parkir sambil pacaran.
Katanya itu bisa merusak citra dan wibawa tukang parkir.
Kalau masih indisipliner, aku bakal dapat SP2.
Kalau masih indisipliner juga, aku bakal dapat SP3.
Surat pemecatan.
Waktu itu aku udah bilang ke kamu, mau minta libur seminggu sekali.
Nanti kamu masakin buat akunya pas aku lagi libur aja.
Kalau lagi kerja.
Jangan teleponan aja.
Barusan kebetulan gak ada mobil yang mau parkir atau mau pergi.
Tapi tetap aja, kalau lagi kerja, masih jam kerja, gak boleh teleponan terus.
Saya barusan bukan telepon, tapi ditelepon.
Bilang pacar kamu, kalau masih jam kerja, jangan nelpon kamu.
Saya sekarang PJS komandan.
Saya ingin mengajukan permohonan.
Saya kerja 6 hari seminggu aja.
Saya minta libur satu hari dalam satu minggu.
Kenapa mau ada libur segala?
Atau mau punya waktu buat pacar?
Kalau masih receh, kerjaannya memang gitu.
Capek dan gak kenal waktu.
Mau ngantar makanan ke Roy sekarang?
Kata Roy jangan.
Tadi pagi Roy udah dapat SP1, surat peringatan ke.
Waktu itu Roy dianggap melakukan tindakan indisipliner.
Waktu Neng ke sana, terus bosnya tahu.
Roy dibilangin kerja secara tidak profesional.
Markil sambil pacaran.
Katanya itu bisa merusak citra dan wibawa tukang parkir.
Kalau masih indisipliner, Roy bakal dapat SP2.
Kalau masih indisipliner juga, Roy bakal dapet SP3.
Yang sekaligus sebagai surat pemecatan.
Biarin aja dia dipecat.
Kok mama gitu?
Biar Roy nganggur, terus punya waktu nyari kerjaan yang lebih bagus.
Edi ke satu titik. Di sana nanti.
Kami yang akan menghabisi mereka.
Motor cuma dua, cuma bisa berempat. Saya sama Aos, Cuy sama Denny, Iding.
Gak usah ikut. Oke. Kalian waktu itu berenam ngeroyok saya sama teman.
Saya mau tahu.
Kalau bertiga berani.
Kalian cuma tiga orang cemen.

Thank you.
atau tiga orang di belakang
atau tiga orang di belakang
atau tiga orang di belakang